Sekretaris Jenderal Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI, Ahmad Budiharto
Telah memutuskan untuk mengirimkan skuad terbaik di kejuaraan bulu tangkis beregu Asia 2020 di Manila, Filipina.
Hingga 16 Februari mendatang.
Adanya kasus pertama pasien terjangkit virus corona di Filipina.
Membuat PBSI akan melakukan langkah-langkah pengamanan untuk menjaga kesehatan atletnya.
Antisipasi pertama adalah memastikan kondisi badan atlet tetap bugar.
Selain itu juga memastikan atlet sering mencuci tangan setelah menyentuh benda-benda di tempat umum.
Kontak dengan atlet lain pun akan ada batasannya.
Apalagi ada rumor tiga negara peserta yang dilarang masuk ke Filipina yang bisa mengakibatkan pengundian ulang.
Selama kita menganggap itu masih dalam batasan-batasan yang cukup aman, ya kita akan izinkan.
Tapi itu kan sebenarnya bukan cuma PR buat Indonesia saja.
Ini PR pertamanya pasti tuan rumah sebagai penyelenggara.
Kemudian juga Badminton Asia juga lagi memikirkan untuk.
Karena konsen utamanya adalah menjaga keselamatan dan kesehatan para atlet yang bertanding di sana.